Ribuan pegawai honorer di Kabupaten Karawang, Jawa Barat menggelar unjuk rasa menolak tes calon pegawai negeri sipil umum.
Dan pembatasan usia sebagai syarat mengikuti tes CPNS.
Peraturan ini dianggap merugikan para pegawai honorer yang berusia di atas 35 tahun.
Selasa pagi ribuan pegawai honorer se-Kabupaten Karawang, Jawa Barat menggelar aksi unjuk rasa terkait turunnya Permen Normon 36 37 tahun 2018.
Yang membatasi usia kepesertaan pegawai honorer.
Mereka juga mendatangi kantor Satuan Polisi Pamong Praja untuk mengajak pegawai honorer Satpol PP ikut serta dalam aksi.
Para pegawai honorer ini mengancam akan terus melanjutkan mogok kerja jika aksi ini tidak mendapatkan tanggapan dari pemerintah pusat maupun daerah.
Sebuah truk muatan telur ayam terguling dan menabrak jembatan di jalur provinsi penghubung Ponorogo dengan Solo, Jawa Tengah. Akibatnya ribuan telur pecah hingga
Berserakan di jalan. Sejumlah warga desa Biting, Kecamatan Badegan, Ponorogo ini terus berusaha mengevakuasi.
Evakuasi telur ayam yang berserakan di jalur provinsi penghubung antara Kabupaten Ponorogo dengan Wonogiri, Jawa Tengah.
Selain ribuan telur yang berhamburan di jalan, separuh jalan juga tertutup badan truk yang terguling.
Kecelakaan tunggal ini bermula ketika truk yang dikemudikan Susanto hendak mengirim 6 ton telur ayam dari Kabupaten Blitar menuju ke Jakarta.
Saat di jalan menikung, tiba-tiba truk hilang kendali dan oleng, lalu terguling.
Sementara truk baru berhenti setelah menabrak jembatan.
Meski tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Susanto dan Jaino, supir lainnya mengalami luka di bagian tangan akibat benturan.
Akibat kecelakaan ini kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Terus tahunya Bapak gimana? Pas tidur tiba-tiba roboh atau gimana?
Ya tidur tiba-tiba udah jatuh.
Kejadian nggak ada orang.
Belum ada, tapi keluar sendiri semua.
Ini perjalanan dari Blitar mau ke Jakarta.
Setelah nyampe di jembatan Asmorobangun, karena jalannya itu terlalu nikung.
Akhirnya si dia itu tidak bisa menguasai setir.
Karena yang nyetir itu bukan pengemudi aslinya, jadi pengemudi cadangan.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.